Ya, sejumlah warga dan juga pengusaha di Jalan Sabang, Jakarta
Mengeluhkan rencana kebijakan Gubernur Anies Baswedan.
Yang akan memperlebar trotoar di kawasan itu.
Untuk memberikan ruang bagi PKL untuk berjualan di sana.
Dan untuk informasi selengkapnya sudah ada korespondensi.
CNN Indonesia Gita Gowinda di lokasi.
Gita, selamat pagi. Bagaimana rencana perluasan trotoar
Di sana sejauh ini yang Anda lihat?
Melihat adanya juga tentangan dari masyarakat.
Ya, selamat pagi Lady dan Anissa.
Memang di kawasan Sabang ini salah satu kawasan yang padat di Jakarta.
Karena memang di sini banyak temui yaitu kuliner.
Dan banyak warga yang pada siang hari atau malam hari.
Ini juga berkumpul di sini.
Selain itu, selain banyaknya toko dan juga restoran atau kafe.
Di sini juga yang masih menjadi masalah adanya pedagang kaki lima.
Dan Anda dapat melihat bahwa kawasan ini padat.
Di mana dulunya kawasan ini di Jalan Agus Salim.
Dulunya diterapkan dua arah.
Namun karena memang terlalu padat.
Dengan banyaknya mobil, banyaknya kendaraan yang parkir.
Akhirnya saat ini diterapkan satu arah.
Dan pada rencananya dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Di trotoar yang tempat saya berada ini, nantinya ini akan dilebarkan.
Dan akan dijadikan sebuah tempat wisata yang berkonsep 70-an.
Dan juga namun ada konsep milenialnya.
Namun sampai dengan saat ini dari pemerintah DKI Jakarta untuk trotoar yang ada di sini.
Mungkin Anda pada siang atau malam hari banyak sekali yaitu para pedagang kaki lima yang berjajar di sini.
Karena mungkin untuk pagi hari memang masih belum banyak pedagang kaki lima yang datang.
Karena mungkin diperkirakan pada pukul 1 atau pukul 12.
Ini mulai banyak pedagang kaki lima yang berjajar menutupi yaitu toko-toko atau restoran yang ada di kawasan ini.
Dan di sini saya sempat berbicara dengan salah satu toko atau kafe.
Pemilik kafe yang di sini dan mereka menyatakan bahwa mereka keberatan dengan adanya rencana dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Karena memang Anda jika melihat dari trotoar ini, Anda bayangkan dari misalnya dari toko atau tempat usaha begitu ya.
Dan akhirnya banyak PKL yang menutupi di sini dan itu tentunya ini akan berpengaruh pada omset yang mereka dapatkan.
Karena tempat usaha.
Atau restoran, kafe mereka bisa jadi tertutup oleh PKL-PKL yang mungkin akan semakin banyak di kawasan ini.
Jika nantinya diterapkan yaitu PKL dapat berjualan di sini.
Dan untuk rencananya dari tahun 2021, trotoar ini akan dilakukan revitalisasi terlebih dahulu.
Sebelum akhirnya diubah menjadi tempat wisata.
Dan nanti untuk konsepnya masih digodok kembali oleh pemerintah DKI Jakarta.
Selain itu, yang menjadi concern juga dari DPRD.
Ini adalah trotoar yang seharusnya diperuntukkan untuk pejalan kaki.
Namun pemerintah Provinsi DKI Jakarta diperuntukkan untuk berjualan juga.
Inilah yang masih menjadi pro dan kontra selama ini.
Apakah kita ada upaya dari Pemprov berdialog dengan warga dan juga kabarnya nanti akan diberlakukan parkir paralel di satu sisi jalan.
Nah, itu di mana tempatnya begitu, lokasi yang nantinya akan dijadikan sebagai tempat parkir paralel?
Karena kalau kita lihat sekarang ini sudah sempit sekali begitu ya jalanan untuk mobil ataupun kendaraan di sana.
Iya, betul sekali.
Jika dilihat dari konsepnya, rencananya satu sisi akan ada yaitu PKL dan di sisi yang lainnya akan diterapkan yaitu parkir paralel.
Namun ketika saya mengkonfirmasi kepada Kepala Dinas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif yaitu Pak Cucu.
Bagaimana terkait konsep hal ini?
Apakah di satu sisi emang benar
Sudah ada grand design untuk trotoar ini akan diterapkan satu sisi parkir, satu sisi PKL.
Dari kepala dinas sendiri masih belum bisa mengiyakan atau memastikan karena memang sampai dengan saat ini dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Masih menggodok lagi, masih mengkaji ulang untuk rencana-rencana tersebut.
Dan tadi saya juga sempat menanyakan apakah jalan yang dilalui saat ini dilalui oleh kendaraan, mobil, sepeda motor begitu ya.
Apakah nantinya ini akan ditutup total?
Ini dari pemerintah provinsi di Jakarta juga masih mengkaji ulang kembali karena memang pelaksanaannya ini masih di tahun 2021 untuk proses revitalisasi.
Dan nantinya juga akan ada yaitu sosialisasi dengan para pedagang yang di sini.
Sampai dengan saat ini masih ada yaitu sosialisasi mulai untuk dikomunikasikan kepada warga dan juga pedagang di sini.
Namun ini akan terus berlangsung sampai dengan tahun.
Memang sebenarnya konsep dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengubah di kawasan Sabang ini menjadi pusat tempat wisata kuliner.
Karena dari kepala dinas sendiri yakin dan juga optimis bahwa ini akan menguntungkan semua pihak, baik warga maupun pedagang.
Ya, Goinda, terima kasih.
Gita Gowinda, terima kasih banyak atas laporan langsung Anda dan kami akan terus tunggu perkembangannya seperti apa.
Karena memang dialog ataupun sosialisasi masih terus berjalan begitu.